Wulan buru-buru pulang karena mikirin Aa.
Tidur sama ibu, kangen sama ibu.
Wulan batalin karena sedih denger Aa sendirian.
Jawab, ah, jangan diem aja.
Iya, bisa lah.
Kalau di rumah kenapa-napa gimana?
Kalau Umi kenapa-napa.
Terus mau cari Abi di mana?
Mudah-mudahan kiamatnya masih jauh ya.
Jangan ngejawab terus.
Tadi udah diam, disuruh menjawab.
Udah menjawab, suruh diam.
Ada apa sih, Mbak?
Tuh kakakmu. Malam-malam pakai singlet gak tau malu.
Ah, udah sendirian.
Sebelum mereka datang, Aa udah sendirian.
Malu-maluin aja nonton di rumah orang.
Kayak nggak punya TV aja di rumah, kayak nggak boleh nonton TV aja di rumah.
Kenapa nonton TV-nya di rumah Rustam?
Kenapa nggak nonton TV di rumah sendiri aja?
Lagian ngapain sih, Kak, keluyuran nonton bola?
Tuh, dengerin adikmu.
Ah, udah kesepian.
Makanya mereka datang menemani.
Mana ada orang kesepian ketawa-ketawa.
Ah, udah menangis dulu.
Baru ditinggal sehari udah pesta pora.
Gimana kalau Wulan tinggal sebulan, A?
Kalau Dinda sebulan di kampung.
Jangan ngejawab terus.
Nabila tidur dulu ya, Mbak.
Nasihatin lagi tuh kakakmu.
Emang apa untungnya sih, Kak?
Jangan maaf-maaf aja dong, Bi, jawab.
Mau dinasehatin lagi?
Nabila tidur.

Udah seneng, Wulan gak ada.
Seneng, Wulan gak ada di rumah.
Ih, baju siapa ini teh?
Abi lupa pengen punya.
Sendiri.
Sebenarnya abang.
gila apalagi lu servis keraja
Abang udah ngebet banget pengen punya anak, sob.
Sopi ngulet bangun tidur.
Terus tiba-tiba hamil gitu.
Abang udah bosen sama Sopi?
Ya terus ngapain keluyuran?
Umur Sopi udah berapa?
Umur abang udah berapa?
Kalau kita nggak usahain dari sekarang.
Terus kapan lagi, Bang?
Sampai dikasih anak yang umur 50 tahun.
Terus siapa yang jaga?
Siapa yang ngurus?
Kalau anaknya TK nih nanti nih.
Terus kita udah pakai tongkat gimana?
mau ngapain di situ
Thank you.

Pegal mau rebahan.

Aja. Cepet. Cita-cita itu.
Nggak mungkin tercapai kalau cuma diomongin.
Harus diperjuangkan, diusahain.
Iya, Mi. Abi mau ngapain?
Taip.
Tidur mi.
Kalau Abi tidur di dalam.
Umi mau tidur di luar aja.
Mi, jangan, Mi.
Terus Adam ngeliat bagaimana?
Biar Sadam tahu kelakuan abinya kayak apa.
Abi aja deh yang tidur di luar.
Jangan ngiler di kursi.
Nyebelin banget.
udah dikejelar di atas
tidur nih sama bola
Jangan berisik, nanti Sadam bangun.
Ngomong jangan berisik.
Nutup pintu kenceng-kenceng ya.